KPU Brebes melakukan pengecekan sebagai respon atas analisa pihak APD yang mengeluarkan data 2.000 lebih data pemilih berpotensi ganda.
Pengecekan ini melibatkan panitia pemilihan kecamatan hingga panitia pemungutan suara di tiap desa dan kelurahan.
Pengecekan dilakukan langsung dengan mendatangi kediaman pemilik nama yang diduga ganda.
Pada pengecekan ini, KPU mengambil sampel warga desa Kedunguter, Kecamatan Brebes yang memiliki kesamaan data.
Sesuai data yang dirilis APD, tertera ada 5 warga memiliki nama, umur, alamat, RT, RW, dan TPS sama.
Mereka masing-masing Dewi, Kurniasih, Ropiah, Sumarni, dan Harisma Nurfatika.
Hasil pengecekan langsung nama-nama itu semuanya memiliki NIK kecuali Harisma Nurfatika.
Mereka adalah individu berbeda meski umur dan alamat sama, termasuk TPS.
Untuk nama Harisma Nurfatika, terdapat kesalahan saat input data NIK dan NKK.
Sehingga muncul dua nama.
Kita langsung tindak lanjuti, kebetulan kita sampel di Desa Kedunguter atas nama Kurniasih.
Ternyata memang Kurniasih itu ada dua nama.
Sama umurnya, sama alamat rumahnya, dan sama Alamat TPS. TPS.
Tetapi NIK dan NKK-nya berbeda, termasuk berbeda tanggal dan bulan.
Lain.
Untuk menyelesaikan pengecekan data 2.217 pemilih potensi ganda ini.
KPU melibatkan PPK dan PPS.
Mereka akan langsung mendatangi rumah dan mengecek KTP-nya.
Diberitakan sebelumnya 2.217 pemilih di Kabupaten Brebes yang masuk daftar pemilih tetap.
Atau DPT Pemilu 2024 berpotensi ganda.
Pemilih ganda ini tersebar merata di 15 kecamatan Brebes.
Indikasi data pemilih ganda ini terungkap berdasarkan hasil.
Analisa Lembaga Akademi Pemilu dan Demokrasi terhadap data DPT Kabupaten Brebes.
Imam Suripto, Brebes, Jawa Tengah.